Ada apa ini teh, Raden? Kayak ada gempa. Iya, Raden. Ini tuh mesti gimana, Raden?
Kalian cepat. Cepat ke perkampungan dan tolong orang-orang. Baik, Raden. Ayo coba. Iya, Raden.
Akibat pukulan Dewi Kecapi.
Tubuhku merasa sakit sekali.
Ya Allah, tolonglah aku. Selamatkanlah penduduk desa ini.
Jangan kau timpakan banjir bandang kepada mereka.